Berikutnya dinobatkan sebagai negara paling bahagia kedua di dunia.
Denmark menjadi magnet bagi wisatawan dari berbagai penjuru dunia.
Khususnya di ibu kota Copenhagen.
Berbagai destinasi wisata bersejarah tertuang di sudut kota.
Dengan populasi kurang dari 800 ribu jiwa itu.
Seperti melihat lukisan.
Itulah kesan pertama yang saya dapat saat menginjakan kaki di Copenhagen.
Kata Copenhagen memiliki arti pelabuhan saudagar.
Yang tercermin dalam arsitektur kota.
Kota yang dihiasi kanal cantik dengan perahu tua artistik.
Dan bersanding dengan deretan bangunan bersejarah berwarna-warni itu,
Tentunya sangat memanjakan mata.
Nyhavn menjadi spot favorit bagi turis di Copenhagen.
Lantaran gedung-gedung yang ada di sini hampir sebagian besar.
Belum pernah direnovasi sejak abad ke-17.
Nyhavn yang berarti New Harbor atau pelabuhan baru.
Menjelma menjadi pusat hiburan.
Kafe dan restoran berjejer di pinggir kanal.
Menyedot pengunjung dari berbagai belahan dunia.
Bukan hanya sebagai ajang swafoto.
Atau sekedar mencicipi kuliner khas masyarakat Denmark.
Nyhavn menjadi tempat bagi mereka.
Yang ingin bernostalgia dengan memori bersejarah.
Tepat di seberang bangunan ikonis berwarna-warni khas Nyhavn.
Terdapat rumah penyair terkenal asal Denmark.
Anderson dikenal sebagai penyair anak-anak.
Dengan salah satu karyanya yang mendunia.
The Little Mermaid atau Kisah Putri Duyung.
yang ditulis pada seribu delapan ratus tiga puluh enam
dan difilmkan oleh disney pada seribu sembilan ratus delapan puluh sembilan
Nah, rumah ini sempat ditinggali oleh Hans Christian Andersen.
Untuk menyelesaikan sejumlah bukunya.
Namun sekarang dijadikan sebagai tempat penjualan souvenir khas Copenhagen.
Saya ke dalam yuk.
Setelah ditinggalkan pemiliknya yang wafat pada 18.
Rumah Anderson kerap berganti kepemilikan.
Patung Anderson dipajang sebagai ornamen di toko souvenir ini.
Namun sayang, tak banyak yang mengetahui.
Rumah tersebut pernah dihuni penulis.
Yang bukunya diterjemahkan ke dalam 147 bahasa itu.
Some people know, but many people
Don't know about.
This was.
His home. So some people come.
And then when they know.
dan ketika mereka tahu ini adalah rumah hans christian andersen
Ask questions about the house? Yes, but I think that.
Many pictures when they know, because they know.
karena mereka tahu
About the history and
The many books and the history he has.
It's not very interesting.
About the home, more about him and his writer.
Puas dengan tempat indah nan bersejarah Nyhavn.
Saya kemudian menyambangi pasar tradisional Copenhagen.
Untuk melihat adat kebiasaan masyarakat.
Datanglah ke pasar.
Sebagian besar dipenuhi warga lokal.
Pasar yang buka sejak pukul 7 pagi ini.
Menjual produk segar.
Dan bunga hias.
Dikenal sebagai salah satu kota termahal di dunia.
Pilihan datang ke pasar tradisional tentulah bijak.
Berbagai hidangan dengan harga bersahabat.
Bisa menjadi pilihan.
Bukan hanya bagi warga lokal,
Tetapi termasuk saya.